Pengguna jalan di atas jembatan Mahakam 4 yang menghubungkan Samarinda Kota dan Samarinda Seberang dikejutkan.
Dengan munculnya ribuan tawon di pagar pembatas jembatan di jalan khusus pengendara roda 2.
Akibatnya sejumlah pengendara disengat tawon.
Beginilah upaya yang dilakukan petugas pemadam kebakaran Kota Samarinda, Kalimantan Timur Minggu sore.
Saat melakukan pengusiran terhadap ribuan tawon yang membuat sarang di tiang jembatan Mahkota 4.
Dengan menggunakan semprotan pembunuh serangga.
Berdasarkan video amatir yang diterima tim liputan, tawon terlihat mengganggu pandangan pengguna jalan.
Terutama pengendara motor.
Selain menggunakan semprotan pembunuh serangga, petugas juga berusaha untuk mengusir tawon-tawon itu dengan membakar ban.
Masuk dalam alat, sebabnya dia memanjang bukan ke bawah. Ya, tadi mengganggu pengendara motor atau gimana? Sempat ada ibu-ibu lewat sempat kena juga. Kena. Sangat.